Pandanaran seperti ini wajar terlihat di masa arus mudik. Pasalnya banyak pemudik yang tak ingin melewatkan membawa oleh-oleh untuk sanak famili di kampung halaman. Sudah sejak lama Jalan Pandanaran terkenal sebagai pusatnya oleh-oleh Semarang.
Berbagai makanan khas Semarang bisa ditemukan di sepenggal jalan ini.
Salah satunya adalah bandeng presto.
Bandeng Presto Duri Lunak selalu tak luput dari buruan pemudik.
Selain bandeng, lumpia juga selalu jadi oleh-oleh khas yang harus ada.
Anda bebas memilih lumpia basah atau goreng.
Tak lupa, wingko babat selalu menjadi camilan pendamping.
Yang juga harus ada.
Lalu, mengapa pemudik sering kali memilih berbelanja oleh-oleh di kawasan Jalan Pandanaran ini?
Rutinitas setiap tahun pasti beli di sini lagi, beli di sini lagi.
Oleh-oleh khas Semarang untuk bandeng kan semua daerah Pandanaran.
Para penjual oleh-oleh baik di kaki lima atau yang memiliki toko pun punya layanan prima untuk para pelanggan.
Memang selama libur Lebaran ada tanggal libur nggak atau jualan terus?
Jualan terus, nggak ada hari libur.
Kami tetap buka, jadi sepanjang liburan ini meskipun hari H atau H, selama liburan ini kami nggak pernah tutup.
Semarang tak hanya menarik soal oleh-olehnya.
Bila Anda berkesempatan berada di kota Lumpia ini pada Jumat dan Sabtu malam,
Sajian air mancur menari adalah sajian yang tak boleh dilewatkan.
Pertunjukan dilakukan dua kali, yaitu pada jam 7.30 dan jam 9 waktu Indonesia Barat.
Berlokasi tepat.
Jembatan Banjir Kanal Barat, sajian ini sangat memanjakan mata.
Oh hebat, Mbak, ini buat perkembangan masyarakat Semarang sendiri.
Oh, hebatnya bisa maksudnya kayak wisata Semarang apa di Semarang bisa ke sini, bisa melihat semuanya di sini gitu.
Kan itu airnya menari-nari seperti mengikuti iringan lagunya.
Jadi kan kita bisa menikmati sambil melihat.
Anda tak perlu merogoh kocek untuk menyaksikan.
Pertunjukan ini. Pasalnya sajian bertajuk Semarang Bridge Fountain ini bisa disaksikan secara gratis.
Lalu, sudahkah Anda memasukkan air mancur menari sebagai tujuan wisata libur Lebaran kali ini?
Nah, Anda sudah melihat sendiri keindahan air mancur menari di jembatan banjir Kanal Barat Semarang, Jawa Tengah.
Nah, bagi Anda yang berada di Semarang.
Ataupun daerah sekitarnya, Anda wajib menyaksikan atraksi menarik ini.
Hendrawan Setiawan, Daniel Yuwantoro, Semarang, Jawa Tengah.